Saya punya rasa malu sama anak istri kalau sampai anak istri saya kelaparan.
Tumpukan ban bekas terlihat menggunung di pinggir Kali Ciliwung, Jalan Tenaga Listrik Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dari situlah Muhammad Untung atau biasa disapa Arek mengais rejeki untuk bertahan hidup sebagai pengepul ban bekas.
Setiap hari, Arek bekerja sejak pagi hingga sore bahkan malam.
Ia berkeliling mencari ban bekas menggunakan sepeda motor roda 3.
Dan ini saya mau bantu Pak Arek ngepul atau mencari ban-ban bekas.
Sebelumnya Pak Arek ini ngumpulin pakai gerobak, jadi lumayan capek ya. Tapi
Sejak 4 tahun belakangan sudah menggunakan motor dengan roda 3, jadinya lebih muat banyak dan tidak terlalu menghabiskan tenaga.
71 tahun ini rutin menyusuri jalanan ibu kota untuk mencari ban-ban bekas.
Setiap minggu atau 2 minggu sekali, Arek mengambil jatah ban bekas dari salah satu toko ban di Tanah Abang secara cuma-cuma.
Waduh, berat banget. Ternyata nggak semua ban beratnya sama, yang ini paling berat.
Dan harus diangkut sehari bisa sampai 100.
Ban. Ini emang kuat banget bapak yang udah lansia tapi masih bisa.
Misalnya ngambil ngepul kayak ini sendirian, Pak Arek.
Kecuali nanti pas udah ngolahnya tuh ditonton.
Pemilik toko ban, Helmi, mengaku merasa terbantu dengan adanya pengepul sehingga limbah ban bekas tidak menumpuk. Berat.
Wah, numpuk, susah, nggak ada lagi.
Kita ngebuang ke mana susah.
Itu arek bawa sama dia.
Di beberapa bengkel atau toko ban lain, Arek harus membayar Rp2.000 per ban bekas.
Selain dari toko, ia juga kerap memungut ban bekas dari pinggir jalan.
Kumpulan ban bekas tersebut kemudian dibagi menjadi dua kelompok.
Pertama, ia rapikan dan ukir kembali, kemudian dijual kepada penjual ban bekas kaki lima.
Kedua, untuk ban yang sudah usang dijual ke pabrik penyulingan minyak.

kedua untuk ban yang sudah usang dijual ke pabrik penyulingan minyak

Hari, keuntungan bersih yang ia dapatkan rata-rata tak lebih dari Rp100.000.
Namun, penghasilannya masih cukup untuk menghidupi istri dan keempat anaknya.
Makanya saya tiada pantang menyerah.
Hujan kehujanan, panas kepanasan.
Walaupun tinggal tenaga sisa.
Walaupun badan rentang.
Kalau sampai anak istri saya kelaparan.
Dan sekarang masih ada yang sekolah.
Jangan sampai gagal.
Arek menjadi salah satu sosok yang dapat mengajarkan kita.
Semangat pantang menyerah dan kepedulian dalam menjaga lingkungan ibu kota.
Dari limbah, terutama limbah ban bekas.